Yuk bikin anaknya seneng yuk.
Aku masih.
Rena yang main ya?
Rena lebih jago daripada papa nih.
Panti asuhan, Pa.
Ini aku pintar.
Mas Randy gimana keadaannya, Tante?
Mas Randy-nya lagi tidur.
Tadi dia habis minum obat dosisnya sangat tinggi.
Aku boleh jenguk, Tante?
Boleh, pasti boleh dong.
Tante tinggal dulu ya.
Kamu sengaja sakit ya, Mas?
Biar aku jadi gak tega.
Dan datang ke sini.
Ya ampun, Mas.
Mas Randy panasnya tinggi banget, Tante.
Iya, Mbak, memang iya.
Tapi tante udah ngajak dia ke dokter.
Tapi dianya nggak mau.
Atau enggak aku boleh pinjem handuk sama baskom untuk ngompres.
untuk ngobrol sama mas rendy boleh tante
Nggak ada talinya? Ada dong, Pak. Tunggu bentar ya. Ada tali dari mana? Mau diambilin bantal nggak biar pantat sakit? Nggak usah, Udah. Nggak usah? Sini. Dapat tali dari mana? Kemarin pas Miss Kiki ke pasar, aku titip karek gelang, tapi belum dibikin jadi tali. Ya terus bikinnya gimana?
Nggak ngerti loh. Aku ngerti. Sini. Kita bikin yang panjang ya. Ya. Ayo Mas. Bikin. Ini karet dibikin.
Kamu gak pernah main? Ya nggak pernah, saya kan cowok. Papaku bisa, papaku cowok. Papaku jago malah. Caranya gampang banget kok.
Bikin doang. Nih aku tunjukin caranya nih. Caranya gampang banget. Tinggal taruh di sini, ambil lagi. Terus gini. Tuh. Nah. Nah. Ayo. Apa? Bantuin. Ya habis dong nanti itu. Kok habis kan banyak. Itu berarti tangannya harus kayak gitu, lepas dong nanti kalau.
Tangan aja lepas. Ya lepas, harus dipegangin. Kita bikin yang panjang ya. Nah, itu bisa.
Ini aku udah panjang nih.
Apanya panjang?
Talinya kita harus bikin yang panjang banget, Mas.
Papa semangat ya.
Aku ambil minum buat papa ya.
Makasih sayang.
Hati-hati, hati-hati, jangan lari ya.
Terima kasih banyak.
Yeay, udah panjang.
Ya, Papa hebat. Makasih juga, Ma.
Ini talinya disimpan ya.
Jadi besok kalau Rena mau main tali lagi.
Nggak perlu buat dari awal lagi.
Bawa tali.
Makanya ngapain dicium sih?
Nih, dibersihin dulu mas tangannya.
Enggak, tadi bawa karet, sekarang bawa kamu.
Papa sama Mama pegang tali ya.
Situan ya.
Kasih papa, kasih papa.
Sini, sini.
Satu, dua, tiga. Satu.
Lompat, Lompat, lompat, lompat. Lagi. Oh, Hati-hati, ya. Ya. Aku gantian aku.
Gak boleh lompat-lompat.
Iya, Ma, jangan lompat-lompat, Ma.
aku boleh papa lompat nih
Kamu, ayo, belum.
Sekali lagi, sekali lagi.
Satu, dua, tiga.
Yuk bikin anaknya seneng yuk.
Kamu gak apa-apa. Kamu.
Kaki papa sakit, biar aku usap.
Kasih.
Enggak.

Ayo.
Yuk.